Well, satu lagi film tanah air yang akan meramaikan bioskop yaitu Galih dan Ratna.
Para pemainnya sudah hadir bersama saya.
Aduh, muda-muda banget ya.
Jadi ini Ratna, Gali, dan ini siapanya?
Oh, bukan, saya temannya Ratna.
Oke, ke Galih, ke Rafael sama ke Shalom dulu ya.
Kemudian di remake, dibuat ulang.
Buat kalian berdua ketika pertama kali ditawarin film ini ada pressure nggak sih?
Ada beban sendiri nggak sih?
Karena kan ini filmnya dulu sukses banget.
Hits banget kan.
Bahkan sampai sekarang kayak siapa sih yang nggak tahu Galih Ratna Gita Cinta dari
Di situ tuh.
Karena itu hits banget. Iya.
Habis itu juga ya itu jadi patokan buat semua milenial pada zaman itu.
Dan mereka semua sekarang lagi menanti film ini.
Untuk keluar gitu.
Awal-awal pasti beban ya, Naya.
Temen-temennya mama papa semua.
Oke, untuk karakter Gali dan Ratna sendiri.
Untuk di film yang sekarang ya, yang akan rilis 2017.
Ini menampilkan sosok Galih dan Ratna versi masa kini.
Atau ada yang coba tetap mempertahankan Galih dan Ratna versi dulunya?
Kita tetap membawa essence kayak Gali itu karakternya yang emang.
Menjadi kayak sosok yang diidamkan sama wanita-wanita gitu.
Sama kayak yang dulu diperanin sama Om Rano kan juga gitu kan.
Nah, Ratnanya ini.
Gadis Jakarta yang berpindah ke Bogor.
Karakter Gali dan Ratnanya.
Cuman memang settingannya dibikin di era milenial.
Kita ke Stella deh.
Ini berperan sebagai?
Erlin ini adalah sahabatnya.
Jadi satu sekolah sama si Galih.
Dan Ratna kan itu waktu itu baru pindah ya dari Jakarta ke Bogor.
Dan saya itu merupakan orang pertama yang nyapa Ratna. Iya.
Karena ternyata Ratna itu kan kesannya kayak anak Jakarta.
Jadi Erlin itu kayak pengen temenan sama anak yang gaul.
Nah, untuk Sheryl sama Rafael sendiri kan ini film pertama kalian.
Pertama kali kalian dipertemukan di dalam satu project.
Gimana untuk bangun chemistry itu?
Kalian pacaran kan?
Nggak, maksudnya di film.
Kita sampai sekarang masih panggil
Satu sama lain itu gal sama nak.
Jadi dia kalau nyapa aku gitu bener-bener kayak, "Nak."
Lalalala, dan aku juga yang kayak gal gitu.
Kamu gimana bangun chemistry dengan Ratna?
Oh iya, gue gak menjawab pertanyaan.
Emang dari pertama kali ketemu Sheryl.
Dan langsung di tempat casting.
Dan langsung scene-nya itu tanpa kita sebenarnya belum latihan.
Itu udah berasa.
Di situ berasa lebih enak sama Sheryl.
Maksudnya chemistry lebih dapat.
Lagi pula juga kayak nggak ada walls di antara kita saat kita meranin itu.
Dan di film ini Cheryl juga isi soundtracknya?
Gita Cinta yang dulu sempat dipopulerin oleh.
Yang diciptain sama Om Guruh Soekarno.
Ada kalau.
Itu kan tadi memerankan Ratna, tokoh Ratna.
Artinya kan pasti apa aransemennya akan berbeda.
Jadi aransemennya emang beda total.
Ya, itu dia.
Aransemennya beda total.
Abis itu juga pressure-nya.
Menurut aku versinya Om Chrisye itu.
Dan aransemen dari Om Erwin Gutawa waktu itu.
Karena emang aku kan main gitar juga.
Jadi emang dikuatin lebih ke sana.
Boleh dong dinyanyiin sedikit.
Kok gue nanya?
Masa nyanyi suruh dia?
Kini ku cari celah bahagia.
Di atas jalanan penuh duri.
Ku gapai-gapai kasih nan lurus.
Engkau kini semakin jauh.
Sukses untuk film kalian, Gali dan Ratna.
Pokoknya saksikan Galih dan Ratna di bioskop kesayangan Anda tanggal?
Akan ada banyak sekali kejutan-kejutan pastinya di film ini.
thank you banget
Thank you semuanya sudah hadir, Rafael juga.
Oke, itu tadi perbincangan saya dengan para pemain Gali dan Ratna.